Recto verso merupakan salah satu unsur pengaman uang kertas rupiah untuk melindungi uang dari pemalsuan.
Unsur pengaman recto verso adalah teknik yang juga diterapkan pada uang kertas negara lain.
Masyarakat dapat dengan cukup mudah mengenalinya dengan cara diterawang.
Unsur pengaman recto verso digunakan mengingat sangat sulit untuk dibuat karena membutuhkan alat cetak dan ketepatan atau presisi tinggi.
Recto verso adalah suatu teknik cetak khusus pada uang kertas yang memecah sebuah gambar menjadi dua bagian.
Di sisi depan dan belakang lembar uang dan hanya dapat dilihat utuh bila diterawang.
Recto verso berupa logo Bank Indonesia yang dipotong secara diagonal sehingga membentuk gambar seperti ornamen yang tidak beraturan.
Namun apabila diterawang, recto verso akan terlihat sebuah gambar yang utuh membentuk logo Bank Indonesia.
Recto verso tidak dirancang untuk membentuk atau dimaknai sebagai gambar atau simbol lain.
Selain logo Bank Indonesia.